Lu lagi seneng kenapa sih?
Tadi kan saya ke rumah Neng Ineke.
Terus Neng Ineke mau ngajak saya jalan.
Rezeki mah gak ke mana, Pok.
Heh, urusan cewek bukan rejeki.
Terus urusannya apaan?
Tapi kan saya sama Neng Ineke belum jodoh.
Ya emang belum jodoh.
Kagak bakal jodoh.
Sekalian makan siang.
Kok udah sore begini baru makan siang?
Dari tadi saya muter-muter ketemu customer.
Sibuk banget ya?
Assalamualaikum. Neng Ineke. Kang Amin.
Neng Ineke belum berangkat kerja.
Kalau mau diantar.
Iya, makasih Kang Amin.
Tinggal telepon aja.
Masih ada kan nomor telepon saya?
masih ada kok
Masih ada.
masih ada kok
nih.
masih ada kok
masih ada kok
masih ada kok
masih ada kok
masih ada kok
Jadi kapan mau nelpon sayanya?
Kalau mau berangkat kerja.
Kembaliannya ambil aja.
Besok ada acara nggak, Kang Amin?
Ineke diajak temen Ineke jalan-jalan.
Boleh ngajak teman.
Ineke kan belum ngajak.
Kok udah bilang boleh.
Saya terlalu semangat.
Ojek. Tumben.
Cie, yang lagi marahan.
Pur, kalau Pur ngeledekin aku jalan kaki nih.
Ya udah, jalan kaki aja silakan. Pur jahat. Aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh, aduh, iya sakit, sakit.
Jadi saya ngambil yang cash aja nih.
Lumayan buat beli bensin.
Saya sih mau, tapi uang cashnya belum ada.
Kalau tahun depan gimana?
Saya minta nasi campur lengkap.
Eh, Amin datang.
Ih, kenapa lu berdua pada senyum-senyum gitu?
hmm nasi ompur
Ya, salam ya buat nya.
Lu lagi seneng kenapa sih?
Tadi kan saya ke rumah Neng Ineke.
Terus Neng Ineke mau ngajak saya jalan.
Rezeki mah gak ke mana, Pok.
Heh, urusan cewek bukan rejeki.
Terus urusannya apaan?
Tapi kan saya sama Neng Ineke belum jodoh.
Ya emang belum jodoh.
Kagak bakal jodoh.
Jalannya apa nanyanya?
Saya bisa jalan sama Neng Ineke.
Lo abis mangkal apa baru mau jalan?
Jalan dulu, Mak.
Habis itu mangkal deh di SD.
Jualan di sono.
Oh, seperti itu.
Ibu, bunga kan belum.
Bilang mau ikutan les apa?
Ya sudah, memangnya kamu mau les apa?
Les bahasa Inggris.
Boleh nggak, Bu?
Bunga dulu.
Ya sudah, ibu dengerin kamu.
Tapi kamu itu ganti baju dulu dong.
Pulang sekolah indak ganti baju.
Din, sebenarnya udah lama.
Mak nanyain si Surti.
Suruh nanya sama elu.
Bisa apa kagak kalau si Tati ikut jualan di SD?
Surti udah nanya ke saya kok, Mak.
Kok Surti kagak cerita apa-apa sama emak?
Bisa apa kagak si Tati jualan di SD?
Kalau jualan di luar SD sih bisa, Mak.
Ah, bukan begitu.
Maksudnya jualan di dalam, di kantin SD.
Oh, kalau gitu emak harus kenal orang kantinnya dulu.
Saya nggak tahu, Mak.
Saya cuma kenal sama satpamnya doang.
Oh, seperti itu.
Bukan elu.
Nama satpamnya siapa?
Oh, seperti itu.
nama satpamnya siapa